Polisi menggerebek sebuah rumah di Depok, Jawa Barat.
Yang dijadikan tempat operator permainan judi online.
Pelaku yang beroperasi sejak 3 tahun lalu.
Beromset 30 miliar rupiah.
Inilah detik-detik penggerebekan rumah.
Yang dijadikan lokasi operator permainan judi online.
Di Perumahan Cimanggis Golf Estate, Tapos, Depok, Jawa Barat.
Penggerebekan yang dilakukan oleh Subdit Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Sempat membuat empat pelaku terkejut.
Polisi juga menyita sejumlah alat elektronik dan telepon genggam.
Yang dijadikan sarana promosi judi online dan juga Royal Dream.
Keempat orang yang ditangkap terdiri dari
Di rumah yang digerebek, pelaku juga melakukan streaming daring.
Serta menjual koin slot online Higgs Domino dan Royal Dream. Bisa masuk lagi.
Pelaku yang sudah beroperasi sejak 3 tahun.
Lalu diperkirakan memiliki omset total sekitar 30 miliar rupiah.
Sudah dilakukan oleh tersangka EP ini dari tahun 2021.
Kemudian baru pada tahun ini alhamdulillah kita bisa melakukan penangkapan.
Dan diperkirakan total omset yang sudah dilakukan oleh tersangka EP.
Dan karyawan-karyawan ini sudah mencapai sekitar